Siang hari ini kita akan melaksanakan rilis terkait dengan proses penyelidikan yang telah kita lakukan.
Terkait dengan kasus kebakaran yang terjadi di Gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Di mana waktu kejadiannya adalah hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2020 di Jakarta.
Tepatnya di Kejaksaan Agung RI, Jalan Sultan Hasanuddin, nomor 1, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Mungkin perlu saya jelaskan kronologis.
Yang terjadi pada saat itu, pada tanggal 22 Agustus sekitar pukul 8.
Telah terjadi kebakaran di gedung Kejaksaan Agung RI.
Di Jalan Sultan Hasanuddin, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sehingga mengakibatkan seluruh ruangan yang ada di gedung utama Kejaksaan Agung.

Habis terbakar.
Terkait dengan hal tersebut, maka kami juga kemudian melakukan beberapa tindakan kepolisian.
Mulai dari mendatangi TKP dan kemudian kami membentuk posko bersama.
Antara penyidik gabungan dari Bareskrim, Polda Metro, dan Polres Jakarta Selatan.
Dengan Bapak Jampidum beserta staf beliau untuk sepakat kita membentuk posko bersama.
Untuk mempermudah proses penyelidikan dan olah TKP yang kita laksanakan.
Dalam rangka mengungkap.
Kasus kebakaran yang terjadi.
Terkait dengan hal tersebut, maka kami telah melaksanakan kegiatan mulai dari
Mendatangi TKP, melaksanakan olah TKP, melakukan tindakan-tindakan di TKP.
Dengan menurunkan bersama-sama.
Dari Kejaksaan Agung, penyidik, Pusinafis dan Puslabfor.
Untuk melakukan langkah-langkah olah TKP yang ada di lokasi kebakaran.
Kami juga melakukan pemeriksaan terhadap CCTV yang ada di TKP.
Di sekitar TKP untuk kemudian kita dalami.
Memeriksa beberapa saksi dan melakukan prarekonstruksi dan simulasi.
Serta melakukan pemeriksaan terhadap ahli-ahli yang terkait dengan kebakaran dan ahli pidana.
Terkait dengan olah TKP, perlu saya jelaskan kepada rekan-rekan.
Bahwa telah dilaksanakan olah TKP sebanyak 6 kali oleh tim Puslabfor, Pusinafis, penyidik Bareskrim.
Dan Polda Metro serta Polres Jakarta Selatan.
Untuk melakukan pemeriksaan mulai dari lantai dasar, lantai 1 berturut-turut.
Sampai dengan lantai 6 yang disaksikan oleh rekan-rekan dari Kejaksaan Agung.
Selain pemeriksaan terhadap TKP.
Dilakukan juga pemeriksaan terhadap.
Fasilitas-fasilitas dan juga kita memanfaatkan peralatan-peralatan yang ada di Puslabfor.
Untuk mengetahui bagaimana asal mula api terjadi.
Kemudian kita memanfaatkan juga foto satelit.
Termasuk juga kita bekerjasama dengan institusi terkait untuk mendapatkan gambar.
Terkait dengan kemungkinan asal api.
Kemudian kita telah melaksanakan prarekonstruksi pada hari Jumat.
Tanggal 28 Agustus 2022.
Dengan menghadirkan orang-orang yang diduga.
Berada di lokasi gedung utama.
Sesaat sebelum terjadi kebakaran.
Kemudian kita telah melakukan pemeriksaan terhadap kurang lebih 130 saksi.
Kemudian pegawai yang ada.
Ada rekan.

Para ahli.
dan juga para ahli
Kebakaran maupun ahli pidana.
Untuk kemudian melakukan pendalaman-pendalaman lebih lanjut.
Di dalam proses lidik.
Barang bukti yang kita amankan.
DVR dari CCTV.
Abu arang sisa kebakaran.
Atau yang biasa disebut dengan potongan-potongan kayu sisa kebakaran.
Jerigen berisi cairan.
Kaleng bekas lem.
Kabel atau instalasi listrik.
Dan terminal kontak.
Atau yang biasa kenal dengan minyak lobi.
Atau merek top.
Yang disimpan oleh.
Di gudang cleaning service.
Dari serangkaian penyelidikan yang kami lakukan.
Maka kami mencoba menganalisa.
Dan mengumpulkan serta menyimpulkan fakta-fakta sebagai berikut.
Bahwa kebakaran terjadi pada hari Sabtu.
Tanggal 22 Agustus 2000.
Sekitar pukul 18.
Dan bisa dipadamkan.
Pada hari Minggu tanggal 23 Agustus.
Sekitar pukul 6.15 waktu Indonesia Barat.
Asal api diduga berasal dari lantai 6.
Ruang rapat Biro Kepegawaian.
Dan kemudian menjalar ke ruangan serta lantai yang lain.
Dari mulai atas sampai dengan ke bawah.
Penyebaran api tersebut karena.
Adanya akseleran atau ICP.
Pada lapisan luar di gedung.
Ada beberapa cairan minyak lobi.
Yang mengandung senyawa hidrokarbon.
Serta kondisi gedung.
Yang hanya disekat oleh bahan bahan yang mudah terbakar.
Seperti gipsum, lantai parkit, panel HPL, dan bahan yang mudah terbakar lainnya.
Sehingga kemudian itu mempercepat.
Proses terjadinya kebakaran.
Kemudian dari hasil olah TKP.
Puslabfor menyimpulkan bahwa sumber api tersebut bukan karena hubungan arus pendek.
Namun diduga karena open flame atau nyala api terbuka.
Dan pada saat kejadian, dari mulai pukul 11.30 sampai dengan 17.
Kita dapati juga ada beberapa tukang dan orang-orang yang berada di lantai 6 ruang biro kepegawaian.
Yang saat itu sedang melaksanakan kegiatan renovasi.
Sehingga itu yang kemudian salah satu yang kami dalami.
Kemudian kita.
Dapati juga fakta ada saksi yang mengetahui.
Dan kemudian berusaha memadamkan kebakaran tersebut.
Namun karena tidak terdukung dengan infrastruktur dan sarana prasarana yang memadai.
Sehingga kemudian api tersebut semakin membesar.
Sehingga mau tidak mau dimintakan bantuan dari.
Dinas Pemadam Kebakaran untuk melakukan pemadaman lebih lanjut.
Kemudian dari beberapa temuan yang ditemukan di TKP.
Serta olah TKP yang dilakukan oleh rekan-rekan Puslabfor.
Dengan menggunakan instrumen gas kromatografi.
Serta pemeriksaan terhadap 131 saksi.
Yang sedang kita lakukan pendalaman.
Untuk kemudian mendapatkan keterangan-keterangan yang.
Kita butuhkan di dalam proses selanjutnya.
Maka peristiwa yang terjadi.
Sementara penyidik berkesimpulan terdapat dugaan peristiwa pidana.
Oleh karena itu,
Hari ini kita melaksanakan gelar bersama-sama.
Rekan-rekan dari Kejaksaan, dalam hal ini dihadiri oleh
Jampidum, Jamwas, Jambin, serta Jaksa, Jamintel.
Dan rekan-rekan jaksa yang lain bersama dengan kami, saya Kabareskrim.
Dirtipidum, Kapus Lapor.
Dirkrimum dan jajaran penyidik dari Bareskrim dan Polda Metro.
Untuk kemudian sepakat untuk bersama-sama mengusut tuntas.
Dan kami sudah berkomitmen sepakat untuk tidak ragu-ragu dalam memproses siapa pun yang terlibat.
Dan ini akan kita bertanggung jawab.
Ke publik. Jadi saya harapkan tidak ada polemik-polemik lagi.
Kami dari kepolisian dan kejaksaan sepakat untuk mengusut ini secara transparan.
Adapun kita juga sudah sepakat dalam gelar tadi untuk meningkatkan penyelidikan menjadi penyidikan.
Dengan dugaan pasal 187 KUHP dan atau pasal 188 KUHP.
Di mana pasal 187 adalah barang siapa dengan sengaja menimbulkan kebakaran.
Dengan hukuman maksimal.
Bahkan seumur hidup kalau itu menimbulkan korban.
kemudian pasal satu ratus delapan puluh delapan
Barang siapa dengan kesengajaan atau kealpaan menyebabkan kebakaran.
Dan hukuman maksimalnya adalah 5 tahun.
Mungkin itu yang bisa saya sampaikan kepada.
Untuk mengupdate rangkaian kegiatan yang sudah kita mulai.
Dari tanggal 23 Agustus sampai dengan hari ini.
Dan selanjutnya kita akan segera melakukan penyidikan.
Melakukan pemeriksaan terhadap potensial suspek.
Potensial saksi yang kemudian.
Bisa kita tingkatkan menjadi tersangka.
Dan secepatnya kita akan rilis dan sampaikan kembali kepada rekan-rekan.
Mungkin itu yang bisa saya sampaikan dalam kesempatan rilis hari ini.